Pertandingan sebelumnya. Kami melakoni game dengan lebih terbuka dan Cedera ankle ya. Kalau Coach Indra sendiri melihat dengan ditarik keluarnya Evan Dimas itu.
Seberapa besar sih pengaruhnya ke penampilan timnas di final malam ini, Coach?
Ya, pergantian yang bukan karena kebutuhan taktik tentu akan menjadi masalah bagi tim.
Jadi saya pikir dengan cederanya Evan Dimas dengan waktu yang masih 23 menit.
Tentu sangat berpengaruh terhadap progres tim di babak pertama tersebut.
Kita nggak masuk final itu sudah 6 tahun.
Jadi prestasi hari ini sebenarnya jauh lebih baik dari 6 tahun sebelumnya.
Tapi kita mencoba untuk lebih baik, yaitu.
ada dua puluh delapan tahun
Tahun yang nggak pernah medali emas, kita usahakan itu.
Dan kita mulai dengan game terbuka.
Karena memang ini single match, tidak ada lagi pertandingan setelah ini.
Ya kalau nggak kalah ya menang.
Jadi dasar itu kami melakukan permainan lebih terbuka.
Tapi secara keseluruhan pertandingan hari ini, game hari ini.
Jauh lebih baik ketimbang game-game sebelumnya.
Dengan spirit yang.
Kalau hubungan dengan
Pak, ya kita sesama pelatih ya.
Harus berhubungan baik.
Dan saya beberapa kali.
Coach Park dan.
Dia pribadi yang baik.
Untuk saya, kita satu hotel.
Dan kalau ada di pertandingan.
Ya, itu saya pikir hal yang wajar.